Tempe dan tahu.
Dua makanan favorit masyarakat Indonesia yang murah dan lezat.
Dua bahan makanan berbahan kedelai tersebut kaya akan protein nabati.
Sehingga baik dikonsumsi dari usia anak hingga dewasa.
Tempe dan tahu kerap diolah menjadi gorengan.
Dan bisa ditemukan di penjual pinggir jalan hingga restoran.
Beberapa hari lalu stok tahu dan tempe sempat hilang dari pasaran.
Perajin tempe dan tahu mogok produksi akibat kenaikan harga kedelai impor.
Dampak dari melonjaknya harga kedelai di pasar global.
Harga tahu dan tempe di Indonesia naik sekitar 25%.
Didin, penjajah gorengan di kawasan Mampang, Jakarta Selatan mengaku.
Hingga saat ini ia menjual tempe dan tahu goreng dengan harga dan ukuran normal.
Kalau saya potongnya masih tetap.
Segitu, segitu, gitu juga.
Tapi kalau soal tipis tebalnya mungkin dari pabriknya, dari sono, dari orang yang bikinnya gitu.
Melambungnya harga bahan baku kedelai turut berimbas pada usaha kuliner tahu kekinian.
Meski demikian, pemilik tahu kipas Ninin, Pierre,
Menyebut ia akan tetap mempertahankan kualitas bahan baku yang diperoleh dari supplier langganan.
Diusahakan kita harga tetap sama, Mbak.
Kualitas tetaplah seperti itu, Mbak.
Jadi kita tetap mempertahankan kualitas.
Kita punya untuk produk tahu.
Ya kalau pengaruh untuk omset ya mungkin sedikit ya Mbak ya. Itu.
Tapi mudah-mudahan semuanya sama lah Mbak. Jadi.
Tahu Kipas Ninin membuat olahan tahu coklat dengan 8 varian isian rasa.
Chicken mayo berisi daging ayam cincang diberi mayones dan potongan keju.
Sedangkan varian tahu kipas beef berisi daging sapi giling yang dicampur mayones.
Tahu isi kemudian dibalut dengan tepung lalu digoreng hingga matang.
Tahu kipas Ninin ini enak.
Cemilan yang sangat mengenyangkan.
Lihat dalamnya tebal.
Dalamnya sampai beleberan.
Dalam sehari, rata-rata 200 tahu terjual.
Harga satu paket tahu kekinian ini dijual mulai dari Rp8.000 hingga Rp35.000.
Kedai waralaba tahu gila di kawasan Kemuning, Pasar Minggu, Jakarta Selatan.
Juga mengalami imbas kenaikan harga tahu.
Sang pemilik kedai, Melani, menyebut beberapa hari lalu ia sempat berhenti menjual tahu goreng.
Karena kesulitan mendapatkan bahan baku usaha kulinernya, yaitu tahu sutra.
Meski saat ini harga tahu lebih mahal dibandingkan sebelumnya, ia tetap membelinya dengan jumlah normal.
Saya kan sudah punya langganan tukang itu tahu di pasar ya, saya order lagi kembali gitu.
Diinformasikan kalau tahu sudah ada kembali, tapi dengan harga naik seperti itu.
Berapa rupiah naiknya, Kak?
Kalau harga sih saya nggak naikin, ya kan, karena orang juga sensitif dengan harga.
Jadi saya dengan jumlah potongan tahunya aja dikurangi seperti itu. Iya. Sehari berapa bungkus, Kak?
20 sampai 30.

Tahu crispy kekinian terbuat dari tahu sutra dicampur dengan tepung basah dan tepung kering dicampur secara berulang.
Tahu digoreng hingga berwarna keemasan.
Tahu kemudian diberi taburan.
tahu diberi taburan bumbu dengan varian rasa
Tersedia 15 pilihan bumbu mulai dari keju, jagung, cabai hijau, stroberi, hingga rasa pedas beragam level.
Satu porsi tahu kekinian ini dijual mulai dari Rp7.000 hingga Rp13.000.
Olahan tahu tidak hanya dibikin olahan yang sederhana, tapi juga dibikin kekinian yang rasanya lezat dan juga mengenyangkan.
Dan ternyata dari bahan baku kedelai yang kemarin sempat naik turut berimbas pada bisnis usaha kuliner tahu kekinian.
Dan diharapkan nih tahu ataupun tempe itu bisa terus hadir di masyarakat, jadi makanan favorit masyarakat yang harganya murah dan juga jadi sumber protein masyarakat.
Indrayani Laksmi, Aryo Asmoro, Jakarta.